Ratusan warga perumahan di Gresik, Jawa Timur, Senin petang menggelar tradisi buka bersama di jalan.
Dengan beralaskan daun pisang sepanjang 500 meter.
Tradisi menyantap menu urap-urap dalam buka bersama ini diyakini membuat tali persaudaraan semakin kuat.
Beginilah cara warga perumahan Desa Cermelor, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Untuk menciptakan suasana guyup rukun.
Ratusan warga ini menggelar tradisi berbuka bersama di jalan perumahan desa setempat.
Warga ramai-ramai menggelar daun pisang di atas tikar sepanjang 500 meter.
Nasi di atas daun pisang bertabur urap-urap kemudian diberi lauk ayam, tahu, dan tempe goreng.
Menu berbuka sederhana ini merupakan hasil patungan warga setempat.
Menu ini kemudian disandingkan dengan minuman sinom dan es buah blewah.
Dan dipadu pisang goreng plus kurma.
Warga kemudian melakukan doa bersama agar menu buka puasa ini mendapat berkah.
Ya, mumpung dalam bulan suci Ramadan, alangkah baiknya kita buka bersama.
Sekali-sekali lah, satu bulan sekali, jadi untuk mempererat tali silaturahmi kita.
Kenapa sih pakai daun pisang seperti ini?
Ya biar kebersamaan gitu, biar rukun gitu.
Setiap bulan suci Ramadan memasuki hari ke-20.
Warga setempat rutin menggelar tradisi buka bersama seperti ini.